Ya, meski tidak disetujui dalam rapat Bamus, namun upaya Setya Novanto menunjuk Aziz Syamsuddin sebagai penggantinya di kursi Ketua DPR RI.
Menunjukkan Setia Novanto tidak lelah melawan dari balik tahanan.
Mengapa Setia sempat berpikir jabatan Ketua DPR RI seperti bisa diwariskan?
Kami mengulasnya malam hari ini dengan Bayu Dwi Anggono, Akademisi Hukum Tata Negara Universitas Jember.
Terima kasih sudah hadir.
Kemudian kami juga menantikan dari sambungan telepon Yoris Raweyai, politikus Partai Golkar yang merupakan mantan Korbit Polhukam DPP Partai Golkar.
kami masih menunggu selamat malam bang yoris
Selamat malam, Indra.
oh sudah tersambung
Kabar baik, kita menantikan Bang Yoris sebenarnya di studio, tapi mungkin lalu lintas sedang tidak ramah hari ini.
Oke, saya juga baik, saya juga mencoba menghubungi Melki Lakalena, Ketua DPD 1 Partai Golkar NTT melalui sambungan telepon juga.
Baik, masih terputus ya, Bang Melki Lakalena, Ketua DPD 1 Partai Golkar untuk wilayah NTT.
Baik, saya akan mulai dari Bang Yoris Raweyai terlebih dahulu.
Bang Yoris, mungkin bisa Anda ceritakan seperti apa sih kemudian muncul tiba-tiba ada penunjukan lagi melalui surat surat sakti ini muncul lagi begitu, Bang Yoris?
Iya, ini kan sebetulnya.
Kita menunjukkan kepada publik bahwa Golkar ini pertama tidak dewasa.
Padahal di satu sisi Golkar ini kan partai politik yang sudah cukup mapan dalam berpolitik karena paling tua.
Tetapi kita melihat bahwa di era kepemimpinan Setya Novanto yang belum sampai dengan 2 tahun ini, banyak hal-hal yang muncul yang menurut saya ini kan bertentangan dengan pertama.
Aturan-aturan yang sebagai pegangan dalam organisasi, yaitu anggaran dasar, anggaran rumah tangga.
Kedua, bahwa beliau ini kan sebagai ketua DPR.
Sehingga citra bangsa ini kan terletak di pundak Setia Novanto yang adalah ketua umum Golkar.
Nah, peristiwa beliau ini kan berangkat mulai mencuat ke permukaan itu.
Baik, kami nanti akan mencoba menghubungi kembali ya, sambil menunggu juga sambungan telepon dengan Melki Lakalena, Ketua DPD 1 Golkar.
NTT. Sudah tersambung. Selamat malam, Bang Melki.
Selamat malam Mas Indra, selamat malam Bang Yoris.
Baik, sayang sekali ya, terjebak kemacetan ya.
Baik, Bang Melki, saya ingin bertanya seperti ini, Bang Melki.
Memang hari ini tidak disetujui, tetapi sepertinya upaya Pak Setia Novanto untuk dalam tanda kutip terus melawan begitu ya Pak ya.
Dari balik tahanan.
Terus dilakukan sepertinya. Mundur memang iya, tapi kemudian menunjuk orang.
Ini yang kemudian tidak dipercaya oleh berapa tadi 50 anggota fraksi Golkar sendiri dari 91 fraksi yang ada.
Dari 91 anggota fraksi yang ada maksudnya.
Kenapa sepertinya tidak lelah untuk terus melakukan perlawanan dari balik tahanan begitu, Bang Melki?
Ya, jadi Mas Indra dan pemirsa CNN Indonesia. Ya.
Pertama tentu kita.
Memberikan apresiasi karena Pak Novanto paling tidak sudah menjawab desakan publik dan rakyat Indonesia.
Juga seluruh pendukung dan juga kader pengurus Partai Golkar agar fokus pada masalah hukum yang dialami.
Sehingga salah satu langkah yang dilakukan adalah Pak Novanto mundur sebagai ketua DPR RI. Baik.
Nah, tentu memang pada saat saya pertama kali melihat surat ini itu hari Jumat malam.
Kebetulan kami pulang dari pelantikan.
Pengurus DPD Partai Golkar Provinsi NTT.
Kami kemudian kumpul di rumah Pak Novanto karena katanya ada hal penting.
Di situ baru saya pertama kali melihat bahwa ada surat Pak Novanto mundur sebagai Ketua DPR RI.
Dan juga kemudian dalam surat yang sama juga itu menunjuk Bapak Aziz Syamsuddin sebagai Ketua DPR RI. Pak Aziz.
Tentu yang pertama saya fokus dulu bahwa Pak Novanto sudah mundur, ini satu hal yang positif. Oke.
Tapi memang dalam hal lain soal menunjukkan Pak Asis, saya paham betul bahwa tentu ada proses dan mekanisme di Partai Golkar yang bisa saja tadi berbeda pendapat yang tadi sudah Bang Yori sampaikan. Ya.
Kemudian ada juga proses nanti di fraksi Partai Golkar.
Kemudian antar lintas fraksi, baik Partai Golkar dan partai-partai lain ada DPR RI, dan juga dengan para pimpinan DPR RI, dan tentu terakhir ada di paripurna.
Dan memang saya kira karena proses ini masih cukup panjang ya, buat saya peristiwa tadi harus kita.
Sebagai sebuah proses demokrasi yang terjadi di Partai Golkar dan ya tentu ini menjadi.
Tapi Pak Melki sendiri memandang, Bang Melki sendiri memandang itu menyalahi mekanisme internal partai tidak kira-kira?
Penunjukan yang dilakukan oleh Pak Setia Novanto ini.
Ya, yang pasti begini, tentu hal yang dibuat oleh Pak Novanto ini menurut saya bukan hal yang keliru dan itu dibolehkan saja.
Tapi memang kan ada perspektif lain yang ada di teman-teman bahwa itu harus diplenokan.
Artinya itu melalui pleno dulu, baru kemudian disampaikan kepada fraksi di DPR dan diteruskan seperti biasalah pergantiannya Pak Nof ke Pak Akom, Pak Akom kembali ke Pak Nof.
Dan sebagainya. Nah, tapi karena ada perbedaan pandangan ini tentu harus dikembalikan lagi pada mekanisme partai, dan kalau memang kenyataannya seperti tadi itu tentu DPP partai harus nanti mengambil langkah lagi bagaimana merespon surat yang disampaikan oleh Pak Novanto ini.
Itu mekanisme partai yang memang dilakukan oleh DPP Partai Golkar.
Baik, Bang Melki, memang hasilnya kita sudah tahu.
Di Bamus tidak disepakati begitu ya.
Tetapi kami masyarakat juga ingin mengetahui apa sebenarnya yang diinginkan oleh Pak Setia Novanto ketika sudah mundur masih saja menunjuk orang.
Karena tadi Anda menyinggung ini proses demokrasi.
Oke, katakanlah kita ingin mengetahui argumen dari pihak Pak Setia Novanto misalnya ketika melakukan penunjukan dan itu tidak sesuai dengan mekanisme misalnya, argumen apa sih yang dimiliki begitu oleh pihak Pak Setia Novanto bisa menunjuk orang untuk mengganti.

Itu sih tentu harus ditanyakan kepada Pak Novanto.
Saya pribadi belum tahu alasannya.
Tapi kemungkinan besar adalah karena bukan sebagai ketua DPR RI menunjuk calon penggantinya.
Tapi saya kira mungkin lebih kepada sebagai Ketua Umum DPP Partai Golkar yang memang lagi nonaktif karena diganti oleh PLT Pak Idrus Marham.
Sekali lagi saya pakai kata mungkin karena saya tidak pernah bertemu langsung.
Tidak tahu alasannya.
Mungkin karena sebagai ketua umum Pak Novanto mengajukan nama Pak Asti.
Tapi tadi saya sampaikan bahwa tentu ada mekanisme ya.
Ada mekanisme yang harus dilalui. Yang
Itu berbeda perspektif tentunya.
Mungkin Pak Novanto mungkin merasa bahwa itu sudah bisa diajukan oleh Pak Novanto pribadi atau dengan Pak Idrus Marham waktu saya dapat juga ada surat dari Ketua Umum dan Sekjen.
Tapi kan ada perspektif lain yang mengatakan bahwa harus melalui.
Dan tentu kan demokrasi tadi sudah berjalan dan.
Tentu ini harus dijaga sebagai proses demokrasi bahwa itu harus kembali lagi ke pleno yang teman-teman tadi sudah putuskan gitu.
Tapi kalau Bang Melki sendiri, pendapat Anda sebagai Ketua DPD 1 Golkar melihat penunjukan yang dilakukan Mas Setia Novanto ini menyalahi ataukah benar sesuai dengan aturan yang ada juga?
Kalau secara aturan kan sebenarnya dimungkinkan ya.
Secara aturan dimungkinkan.
Tapi mungkin dalam situasi saat ini tentu saya kira mungkin teman-teman menginginkan ada kebersamaan.
Agar itu diputuskan bersama-sama.
Jadi walaupun itu dimungkinkan.
Karena juga misalnya kalau dilihat dalam perdebatan kami di Golkar ya, saya lihat ya.
Itu kan waktu pengajuan Pak Akom kemarin kan tanpa pleno misalnya ya.
Kemudian waktu Pak Airlangga juga jadi menteri juga itu tanpa pleno.
Pak Akom itu tanpa pleno ya waktu itu ya?
Jadi ini memang saya kira tadi ini dimungkinkan, tapi suasana seperti ini mungkin teman-teman inginkan ada kebersamaan.
Apalagi ada yang mengatakan bahwa.
Putusan pleno tanggal 21 November itu katanya.
Ada juga klausul bahwa ketua DPR RI diputuskan setelah pra peradilan.
Ya ini kan ada perspektif yang memang dibangun dan itu kita hormatilah.
Sebelum ke Mas Bayu, saya sedikit lagi ke Pak Yoris.
bang yoris sudah tersambung kembali ya
Sudah, sudah.
Ya baik, Bang Yoris, ini saya ingin mencoba memahami argumen karena kan ini sebenarnya adalah proses berdemokrasi ya.
Walaupun mungkin sebagian pihak menilai.
Pak Setia Novanto, seperti ada kritik juga dari Pak Ginanjar yang saya baca di media.
Mengatakan bahwa kok sepertinya jabatan ketua DPR ini bisa diwaris-wariskan begitu kan.
Tapi ini alasannya seperti ini yang disampaikan.
Paling tidak ini disampaikan juga oleh Pak Aziz Samsudin.
Dan Bang Melki tadi mengatakan aturannya ada.
Sesuai dengan tidak hanya di Undang-Undang MD3, tetapi kemudian masuk ke tata tertib DPR begitu.
Bahwa pasal 39 Tatib DPR RI.
Bahwa pimpinan DPR mengundurkan diri mengajukan surat pengunduran diri.
Kepada pimpinan DPR di atas kertas bermaterai.
Ini tidak menjadi masalah ya karena tadi sudah diterima oleh Bamus.
Tetapi kemudian pasal 46 ayat 4 tatib DPR menyebutkan.
Jika pimpinan DPR sudah menerima nama pengganti dari partai politik melalui fraksi.
Maka pimpinan DPR menyampaikan nama pengganti tersebut dalam rapat paripurna.
Tanpa meminta persetujuan dari rapat paripurna.
Lalu kemudian tidak ada ketentuan administratif lain.
Seperti surat harus ditandatangani oleh ketua umum dan sekjen.
Dan atau ketua dan sekretaris fraksi.
Jadi tidak ada kewajiban yang menuliskan seperti itu maksudnya.
Jadi secara aturan boleh-boleh saja Pak Setnov menurut pihak Pak Aziz Syamsuddin ya.
Secara aturan boleh boleh saja Pak Setnov menunjuk siapa penggantinya dari ketua DPR RI begitu.
Ini pertama begini.
Kalau kita berbicara, jangan kita merasa bahwa sekarang kita masuk dalam era demokrasi.
Kemudian segala sesuatu itu kita berdemokrasi berdasarkan tafsir subjektivitas.
Kita. Ini nggak boleh.
Ada landasan-landasan hukum, ada aturan-aturan yang selalu terikat kepada kita.
Bahwa ketua DPR dari partai politik.
Maka itu diusulkan oleh partai politik.
Jadi kita harus membedakan.
Kalau tadi dibilang bahwa di MD3 disebut bahwa kalau ketua DPR dia mengundurkan diri,
Dia membuat secara pribadi.
Saya mengundurkan diri.
Itu masuk ke DPR.
Tapi proses DPR itu untuk menggantikan ketua DPR ada mekanisme yang harus mengikat dengan partai usulan partainya.
Ini kan persoalannya di situ kan.
Jadi kalau buat kami tidak ada masalah kalau buat saya.
Cuma mekanisme penentuan kader Partai Golkar untuk menjadi ketua DPR ini yang tidak sesuai dengan mekanisme internal Partai Golkar. Baik, ya.
Itu masalahnya kan.
Mekanisme internal ya. Yang penting begini,
Kader Golkar yang ada di DPR RI sekarang.
Itu punya hak yang sama untuk bisa dicalonkan.
Tapi mekanismenya harus melalui partai.
Di sini yang tidak pernah.
Jangan kita terus kemudian begini.
Memberikan, mencari kebenaran.
Bahwa oh ini ada kemarin papa minta saham bisa diganti sama adekku.
Berbeda sekali kasusnya.
Berbeda kasusnya ya.
Nanti kita akan dalami lebih lanjut.
Dan kita akan lihat pandangan dari pakar hukum tata negara Mas Bayu Dwi Anggono.
Masalahnya adalah ketika pengunduran diri Setia Novanto diterima.
Tetapi penunjukan Aziz Syamsuddin tidak diterima.
Ini vakum kemudian ketua DPR RI.
Menjadi masalah secara ketatanegaraan nggak?
Nanti kita akan ulas lebih lanjut ya.
Kami masih akan segera kembali setelah jeda berikut.
Kita lihat kajian dari sisi hukum tata negara begitu ya.
Ini memang posisinya ada antara internal Golkar.
Karena ada mekanisme partai.
Tapi juga yang kita bicarakan ini tentang posisi ketua DPR RI.
Nah, ketika Anda melihat prosesnya dulu lah dari awal tadi.
Surat pengunduran diri sudah diterima dan lain sebagainya.
Tapi kemudian di situ ada surat penunjukan yang dilakukan oleh Setia Novanto juga.
Walaupun itu dilakukan dari banyak tahanan.
Bagaimana caranya kita juga belum mengetahui tentang itu.
Bagaimana Anda melihat mekanisme itu?
Karena ada argumen tadi secara tatib tidak menyalahi.
Pak Setia Novanto bisa menunjuk begitu.
Ya, Mas Indra.
Jadi biar tidak terpotong-potong.
Tentu publik juga perlu tahu.
Bagaimana sih hukum positif dalam hal ini.
Peraturan perundang undangan kita itu mengatur tentang pemberhentian.
Atau berhentinya pimpinan DPR.
Kemudian bagaimana mekanisme penggantiannya.
Tentu kalau kita bicara soal penggantian atau sorry berhentinya pimpinan DPR.
Dan kemudian bagaimana proses penggantiannya.
Itu sangat terkait dengan dua rezim hukum.
Yaitu rezim hukum publik dan rezim hukum private.
Rezim hukum publik itu adalah Undang Undang MD 3.
Undang-Undang 17 2014.
Undang-undang partai politik.
Undang-Undang Nomor 2 tahun 2008 diubah Undang-Undang 2 2011.
Kemudian peraturan nomor 1 2014.
Peraturan DPR tentang tata tertib.
Sementara rezim hukum privat adalah anggaran dasar.
Anggaran rumah tangga partai sebagai sebuah badan hukum.
Jadi ADART Golkar sendiri.
Tentu ketika bicara rezim hukum publik.
Ini mengikat semua warga negara.
Dan tentu warga negara berkepentingan agar aturan itu ditaati oleh siapa pun.
Sementara dalam rezim hukum privat memang hanya mengikat.
Hanya mengikat anggota Partai Golkar pengurusnya.
Tapi jangan lupa.
Ketika nanti proses di private ini tidak sesuai dengan ADRT.
Pasti akan berdampak pada proses hukum publik.
Yaitu dengan kemudian timbulnya.
Gejolak, sengketa, kegaduhan.
Yang akan berakibat pada apa?
Berakibat pada kerugian pada publik.
Yaitu pimpinan DPR lebih sibuk untuk mengurusi.
Ketika dia digugat Jadi publik ini bisa ikut menyoroti ADRT.
Mekanisme yang ada di dalam.
Saya akan bicara dulu pada hukum publik.
Bagaimana mekanisme berhenti dan digantinya.
Sesungguhnya memang Undang Undang MD 3 itu hanya sedikit mengatur mengenai mekanisme berhentinya pimpinan DPR.
Dan bagaimana penggantiannya.
Di situ hanya disebutkan.
Pimpinan DPR bisa berhenti karena tiga hal.
Meninggal dunia, diberhentikan atau mengundurkan diri.
Pasal berikutnya hanya mengatur pengganti terhadap pimpinan DPR yang berhenti itu harus dari partai politik asal pimpinan DPR yang berhenti.
Itu poin yang kedua.
Poin ketiganya ada delegasi.
Pengaturan lebih lanjut mengenai pemberhentian atau berhentinya pimpinan DPR.
Dan penggantiannya diatur dengan peraturan tata tertib DPR.
Yaitu peraturan 1 tahun 2014.
Di situ memang di peraturan 1 2014 konstruksinya dibagi tiga.
Kalau dia meninggal dunia ada hukum acaranya.
Bagaimana proses penggantiannya.
Kalau dia mengundurkan diri ada hukum acaranya.
Kalau dia diberhentikan ada hukum acaranya.
Sekarang kita bicara.
Bagaimana kalau mengundurkan diri?
karena konteksnya mengundurkan diri ya kali ini
Dalam kasus ini kan mengundurkan diri.
Secara gamblang sudah jelas sesungguhnya aturannya.
Di situ sebutkan pimpinan DPR yang mengundurkan diri itu menulis surat tertulis di atas materai.
Tanda tangan di atas materai.
Yang menyebutkan bahwa yang bersangkutan mengundurkan diri.
Surat ditujukan kepada pimpinan DPR.
Kalau dia ketua berarti Pak Setnov menunjukkan kepada empat pimpinan DPR yang lain.
Dari situ kemudian akan.
Dibahas oleh pimpinan DPR.
Dan pimpinan DPR kemudian membuat surat.
Kepada partai asal melalui fraksi.
Untuk pertama akan menyertakan surat itu dulu.
Yang kedua kemudian meminta pengganti terhadap pimpinan yang mengundurkan diri tadi.
Jadi pimpinan DPR-nya yang lain membahas ini.
Menyerahkan ke Partai Golkar.
Mana calon penggantinya?
iya pakai surat resmi
Dan itu ada jangka waktu dalam paling lama 5 hari.
Partai politik sudah harus mengajukan calon pengganti.
Jadi nggak lazim menurut saya.
Orang mengundurkan diri langsung minta ini pengganti saya.
Yang terjadi hari ini seperti itu ya?
Dalam konteks pengunduran diri dengan materainya benar.
Tapi menunjuk orang lain.
Ya, untuk menggantikan itu nggak benar.
Karena memang dalam tatib DPR jelas.
Hanya surat pengunduran diri.
Pimpinan DPR lah yang berkirim surat kepada partai melalui fraksi.
Untuk Anda silahkan.
Anda sesuai mekanisme ADART.
saya potong sampai di situ
Jadi secara aturan.
Karena Pak Melki tadi bilang.
Tidak salah kan ya.
Tapi secara aturan dalam pandangan Anda salah sudah itu?
Saya mengutip pada tata tertib DPR.
Di dalam pasal 46 tatib DPR.
Bunyinya seperti itu.
Artinya itu sudah terang benderang jelas.
Saya buat sederhana ya.
Pak Setno menulis surat pengunduran diri.
Itu disampaikan ke empat pimpinan DPR yang lain.
Dan empat pimpinan DPR kemudian membahasnya.
Dia harus mengirim surat resmi DPR.
Resmi DPR kepada partai melalui fraksi.
Melalui fraksi ya?
Agar Anda ini pimpinan DPR dari partai Anda berhenti.
Kalau bawa surat mengundurkan diri.
Kemudian di situ ditulis menunjuk yang lain.
Itu tidak benar.
Tidak sesuai dengan hukum acara dalam tata tertib tadi.
Ini bicara rezim hukum publik.
Rezim hukum privatnya tentu kemudian silahkan partai.
Sesuai anggaran dasar, anggaran rumah tangga.
Bunyi ADRT-nya apa silahkan diikuti.
Sehingga kemudian dalam waktu 5 hari.
Akan muncul calon pengganti.
Ini yang kemudian harus dicegah adalah.
Ketika kemudian proses ini tidak legitimate.
Kalau pimpinan DPR yang memimpin lembaga sebesar DPR.
Anggota DPR yang representasi hampir 250 juta rakyat Indonesia.
Itu ternyata masih bermasalah di partainya.
Bagaimana mungkin dia efektif memimpin anggota DPR yang lain?
Dan itu memimpin seluruh rakyat Indonesia.
Memperjuangkan keinginan rakyat Indonesia.
Jadi ada keterkaitan ketika di internal tidak beres.
Maka di publik juga bisa dirugikan.
Kita udah terus terang rakyat publik.
Udah capek lah lihat Golkar.
Empat kali pergantian pimpinan.
Kalau ini terjadi.
Mengundurkan diri diganti Ade Komarudin. Ya, itu kasus.
Ade Komarudin kemudian diganti.
Kemudian sekarang Setia Novanto mundur lagi.
Kita tidak sampai 5 tahun.
Publik disibukkan dengan quote and quote.
Kegaduan di internal Golkar.
Jadi kali ini tentu harusnya Golkar jauh lebih dewasa.
Tadi saya tertarik dengan apa yang disampaikan oleh Pak Yoris.
Bahwa Golkar ini belum dewasa.
Untung yang bilang adalah Pak Yoris.
Saya tadi juga mau mengatakan.
Ini kalau nggak selesai-selesai.
Membaca tatib ini.
Ini nanti orang mengatakan.
Golkar gimana ini partai yang sudah cukup lama.
Ternyata memanage satu dinamika semacam ini.
Jadi menurut saya sederhana saja.
Gunakan undang undang MD tiga.
Gunakan undang undang partai politik.
karena ada undang undang partai politik di pasal dua belas
Mengatur gini, Mas Indra.
Partai politik.
Artinya kan ini publik tidak tercampur.
Negara tidak turut campur.
Presiden tidak terlalu campur.
Anda selesaikan dong.
Siapa sih yang terbaik menurut Anda?
Yang layak untuk jadi ketua DPR.
Untuk menggantikan Setia Novanto.
Anda udah 3 kali ini pergantian pimpinan DPR.
Masa kemudian akan mengganti lagi?
Nanti dengan figur yang kemudian juga.
Mungkin ada masalah misalnya.
Tapi salah satu alasan tadi yang disampaikan.
Begitu ya. Bung Melki masih tersambung ya, Bung Melki ya? Ya, ya baik.
Alasan yang disampaikan adalah.
Ketika ini melihat desakan dari publik.
Dan juga kemudian pesan yang pernah disampaikan oleh MKD.
Karena MKD juga didesak publik.
Bahwa memang ada kesepakatan menunggu pra peradilan.
Tetapi kita tahu juga pra peradilan.
Ujungnya nanti juga bisa digugurkan.
Tapi ini informasi hukum yang berkembang ya.
Kita tidak masuk ke sana.
Jadi apakah memang benar kemudian?
Bahwa semangatnya itu segera mengganti ketua DPR.
Seperti yang memang didesak oleh publik.
Kalau urusan ketua umum.
Nanti-nanti silakan diatur begitu.
Apakah itu semangatnya memang, Bung Melki?
Bahwa memang menjawab desakan publik.
Agar segera diisi pengganti Pak Setia Novanto.
Ya, saya kira kan ini juga.
Semua aspirasi publik ya.
Dan berbagai pihak.
Itu juga oleh saya kira pengacara.
Dan juga mungkin istrinya.
Istri Pak Novanto juga mungkin disampaikan.
Agar Pak Novanto segera mengambil sikap.
Nah, kemudian juga.
Saya kira saya sudah ingatkan.
Dari mungkin minggu lalu.
Bahwa yang saya tahu.
Bahwa Pak Novanto juga akan mengambil sikap mundur.
Dari Ketua DPR RI.
Yang mungkin aja menjadi pilihan yang pertama.
Tapi memang terus terang.
Kami sama sekali tidak tahu.
Dan baru lihat kemarin malam.
Waktu hari Jumat itu.
Bahwa Pak Novantonya mundur.
Dan kemudian menunjuk Pak Aziz.
Saya mau bedakan gini.
Pak Novanto mundur sebagai ketua DPR itu.
Itu adalah putusan pribadi.
Dan itu saya kira tadi sudah terima Pak Mus.
Yang sudah selesai berarti ya.
Jadi tuntutan publik sudah dijawab.
Nah, memang menunjuk Pak Aziz itu.
Saya kira lebih kepada Pak Novanto.
Sebagai Ketua Umum DPP Partai Golkar.
Kan sampai hari ini kan.
Masih melekat pada Pak Novanto.
Tapi tadi sekali lagi saya katakan.
Bahwa memang soal mekanisme ini kan.
Tidak ada mekanisme tunggal ya.
Dalam urusan menyangkut pengisian ketua DPR ini.
Seperti tadi disampaikan oleh banyak teman-teman.
Melalui pleno itu paling ideal.
Apakah mungkin ada situasi seperti ini juga?
Akhirnya Pak Novanto mengambil jalan.
Sebagai ketua DPR.
Tapi sekali lagi.
Tetap mekanisme partai pasti berjalan.
Dan seperti tadi kalau sudah terjadi dengan.
Melalui fraksi yang.
Bahwa tadi sudah dijelaskan.
Oleh Mas Bayu.
Dari sisi tatib.
Apa yang ada di tatip DPR begitu.
Bahwa tidak begitu aturannya.
Tidak kemudian bisa menunjuk.
Bisa langsung melakukan penunjukan.
Saya mengatakan bahwa itu kan.
Walaupun ditunjukkan tetap melalui mekanisme kan.
Mekanisme partai kan ada.
Kemudian kan dari
Pak Novanto sebagai ketua umum.
Sebagai ketua umum dari.
Dari partai kepada fraksi.
Lalu fraksi dengan lintas fraksi dulu.
Ke pimpinan dewan.
Kemudian kan masuk paripurna kan? Ya.
Tentu kan mekanisme ini kan ada yang di intern Golkar.
Kan itu tentu.
Sudah tadi terjadi.
Kita belum bicara masuk ke wilayah DPR ya.
Dan tadi kan sudah.
Diputuskan Bamus tidak berjalan.
Berarti masih kembali lagi ke Partai Golkar sekarang. Oke.
Untuk memutuskan.
Walaupun ada upaya untuk.
Walaupun ada upaya kemudian untuk melakukan pelantikan sebenarnya.
Kan suratnya jadi satu itu ya.
Pak Melki ya.
Jadi tentu begini.
Kalau sekali lagi saya tadi sampaikan bahwa.
Di intern Partai Golkar kan tentu selesai di fraksi Partai Golkar DPR.
Selesai di situ.
Nah, selebihnya dari fraksi Partai Golkar.
Dengan lintas fraksi.
Dengan antara dengan pimpinan dewan.
Dan kemudian di paripurna itu kan.
Itu sudah urusan intern DPR yang.
Ada lagi mekanisme sendiri yang ada di tadi di tatib itu.
Di Undang-Undang.
Pokoknya wilayah kami yang bisa kami sampaikan.
Sampai pada wilayah ketua umum.
Sampai pada fraksi Partai Golkar.
kalau sudah masuk fraksi partai golkar
Sudah wilayah Pak Robert Kardinal.
Dan tentu lintas fraksi di sana.
Nanti kita akan lanjutkan setelah jeda berikut.
Kita sudah menanti kehadiran dari Yoris Raweyai.
Kita sapa sekarang Bang Yoris Raweyai.
Selamat malam, Bang Yoris.
Jadi lolos dari kemacetan ini ya.
Kita kembali ke substansi malam ini.
Topik malam ini.
Tadi disebutkan oleh.
Oleh Bang Melki begitu.
Bahwa konteks yang dilakukan Pak Setia Novanto hari ini.
Sebagai ketua umum.
Untuk kemudian melakukan penunjukan.
Walaupun itu sebenarnya.
Ke fraksi maksudnya.
Mungkin kemudian baru dibahas lagi.
Oleh pimpinan dan dikembalikan kepada fraksi sebenarnya.
Pimpinan DPR maksudnya dikembalikan kepada fraksi.
Tetap salah menurut Anda?
kalau kemudian melakukan penunjukan seperti itu
Tadi saya mendengar sedikit dari Bayu ya.
Ketua DPR atau Setia Novanto yang.
Ada juga ketua umum Golkar.
Ini kan masalahnya kan.
Sudah terlalu lama.
Dan masyarakat ini sudah marah.
Terhadap Golkar yang memproduksi orang.
Kasus Setia Novanto ini kan bukan kasus Golkar.
Ini kan kasus pribadi dia.
Menyangkut dengan hukum.
Dan di dalam internal Golkar.
Ada kelompok-kelompok yang ingin mempertahankan status quo ini.
Ini yang jadi bermasalah kan.
Ini menjadi terkonfirmasi dengan melakukan penunjukan ini?
Kita bisa lihat dari berbagai macam argumentasi.
Sejak mulai beliau dicekal.
Kemudian memaksakan diri untuk membuat pansus KPK.
Sebelumnya nggak pernah diakui oleh Golkar loh.
Siapa yang mau mengakui ini kan?
Ini yang saya dan teman-teman yang lain.
Kan merasakan ini.
Kita berbicara bahwa.
Bagaimana Golkar ini harus kita selamatkan?
Sebagai satu institusi.
Yang nasionalis tentunya.
Untuk bersama-sama dengan pemerintah.
Ini prinsip-prinsip dasar ideologi Golkar.
Nah, kasus beliau ini kan bukan baru.
Dan terjadi konflik di internal.
Yang akhirnya kita bisa lihat sekarang.
Mulai dari April.
Beliau waktu mulai dicekal.
Mulai ada gerakan-gerakan kan.
Mencoba untuk melakukan pra peradilan.
Ada satu kebanggaan.
Semu sebetulnya menurut saya.
Dan itu konsekuensi yang beberapa kami kader-kader ini.
Dilengserkan atau diganti dan lain sebagainya.
Nah, kita lihat kemudian.
Mulai dari kecelakaan.
Tiang listrik yang disalahkan lagi.
Kemudian mobil rumah sakit pun disalahkan.
Dan lain sebagainya.
Pengacara sendiri pun mundur.
Ini kan pertanda bahwa.
Ini sesuatu yang serius.
Golkar ini mau kemanain?
Sebagai institusi loh.
Masih mau mempertahankan yang namanya Setia Novanto.
Partai ini yang perlu kita selamatkan.
Bersama-sama dengan pemerintah.
Kita lihat kalau masalah ini.
Kita harus bisa membedakan.
Tadi saya setuju.
Kita membedakan antara mekanisme internal DPR.
Dan juga mekanisme internal dari partai.
Golkar dalam mensikapi ini.
Sudah melakukan pleno.
Terakhir itu pleno tanggal 21.
Yang suratnya juga Setia Novanto.
Buat di dalam tahanan.
Berarti mulai saat itu.
Kemudian diberikan PLT kepada.
Oh, jadi ketua umumnya itu sudah nonaktif.
nggak bisa lagi melakukan apapun
Kalau Anda menunjuk saya sebagai PLT.
Pasti dengan sendirinya.
Nah, ini proses berjalan.
Secara internal kita sudah mempersiapkan.
Karena ini kan harus ada.
Berpikir tentang siapa yang menggantikan itu.
Mungkin dengan konteksnya sekarang menurut Anda.
Artinya memang masih ada kelompok-kelompok.
Ingin mempertahankan status quo di.
Kita harus sadar melihat.
Tadi Bayu sudah ngomong kan.
Ketua DPR itu dia mewakili 200.

Ini lembaga yang terhormat.
Golkar ini jangan tersandra karena kasus dia.
Mari teman-teman berpikir bagaimana menyelamatkan partai ini.
Nah, kita kalau lihat yang sekarang ini kan.
Sudah di luar daripada mekanisme.
Untuk memelihara status quo ini.
Mau maju ke depan.
Pertama memberantas korupsi itu.
Ini kan kasus korupsi kan.
Ini yang perlu kita sepakati secara bersama-sama.
Apalagi dengan muncul surat.
Pengunduran diri diapresiasi ya?
Ini dia harus mau.
Daripada dipermalukan kan.
Tiba-tiba muncul ada penunjukan.
Dinasti atau apa kan?
Mekanisme kita di internal dalam memproses.
Berapa besar sih orang yang ingin mempertahankan kekuasaan Setia Novanto kemudian menunjuk wakil-wakil yang dikatakan orang dekatnya itu sekarang di dalam
Kira kalau tadi kita lihat dari hasil tadi.
Anggota fraksi kita ini kan ada 85.
91 ya, Bang? 91.
sembilan puluh satu tetapi kan ada pergantian
Apa segala macam.
Sekarang yang efektif kurang lebih ada 85.
Nah, dari 85 itu tadi yang saya tadi sore sampai di sana.
Sudah 60-an lebih.
Ini kan berarti sudah mayoritas.
Dan ini kan mempertontonkan kepada publik.
Bayu sendiri bisa tahu.
Ini kan ada apa di Golkar ini?
jadi tidak besar sebenarnya kan berarti yang mempertahankan stenovanto
sebetulnya tidak ada
Sekarang ini kan bagaimana kita tinggal.
Golkar sendiri sedang mempersiapkan diri untuk melakukan satu perubahan dengan mengganti ketua umum.
Tiba-tiba muncul lagi masalah ini.
Nah, ini yang menjadi persoalan yang kita harus berpikir.
Secara
Tradisi surat menyurat dari tahanan ini kemungkinan masih akan terus berlanjut, tidak ada, Bang Yoris?
Tapi saya ingin ke Bang Melki terlebih dahulu sebelum ke Mas Bayu.
Bang Melki, jadi kalau Anda sendiri merasa memang ada nggak sih kelompok-kelompok yang ingin mempertahankan Pak Setia Novanto ini?
Atau paling tidak kalau memang tidak bisa dipertahankan, ya harus orang-orang di sekeliling Pak Setia Novanto yang kemudian harus memegang tampuk kekuasaan di Golkar maupun di DPR begitu.
Ya, selamat malam Bang Yoris.
Yang disampaikan oleh Bang Yoris itu benar ya, bahwa tentu semua yang terjadi hari ini kan harus melalui mekanisme organisasi.
Makanya tadi Mas Indra saya katakan berkali-kali.
Kan kami cuma tahu waktu itu kan bahwa Pak Novanto mundur.
Yang kami tidak tahu adalah ada penunjukan, ada calon ketua DPR RI yang ternyata itu satu paket dengan pengunduran diri.
Makanya dari awal itu sudah saya bilang tadi bahwa tentu ada mekanisme internal Golkar juga yang pasti harus dilalui. Nah. Dan
Karena ini ada perbedaan perspektif, apalagi situasinya seperti saat ini yang seperti Bang Yuri sampaikan, tentu suasana kebatinannya butuh kebersamaan.
Nah, itu yang saya kira tadi dengan ada 60-an lebih yang saya dengar juga seperti Bang Yoris tadi bilang sudah memberikan semacam penolakan terhadap proses ini.
Tentu ini harus dikembalikan lagi pada mekanisme internal partai biar dilalui dengan semangat kebersamaan tadi itu.
Tapi bahwa Pak Novanto menganjurkan itu juga saya maklumi mungkin faktor.
Saya nggak tahu apa hubungannya dengan Pak Aziz, apa faktor kedekatan dan sebagainya, saya nggak paham. Panik kali.
Tapi memang bahwa semua harus melalui mekanisme intern Partai Golkar.
Kalau memang kondisinya seperti ini kan harus dilalui kembali ke mekanisme partai gitu.
Bang Melki, jadi kesimpulan yang waktu rapat pleno terakhir yang menunggu pra peradilan, salah satu kesimpulannya itu masih berlaku atau tidak itu kemudian?
Kan kalau memang putusan pleno kan dia harus kembali lagi dirubahkan melalui keputusan pleno.
Jadi kita harus taat pada putusan pleno.
Masih berlaku ya?
Walaupun Pak Setia Novanto sudah mengundurkan diri sekarang ini.
Kan sebagai ketua DPR yang mengundurkan diri.
Baik.
Jadi masih berlaku ya, dibatalkan di pleno ya?
Sebagai ketua DPR ini saya kira kan sudah diterima tadi, berarti sudah kosong sekarang.
Sudah nggak ada lagi.
Nah, itu dia yang kemudian menimbulkan pertanyaan.
Bagaimana dari sisi hukum tata negaranya?
Kalau kemudian ada mundur sudah diterima tapi tidak ada penggantinya sementara ini.
Kalau saya bicara soal, ya oke lah kita apresiasi mengundurkan diri.
Tapi secara hukum ini karena terdesak saja menurut saya mengundurkan diri.
Karena cepat atau lambat itu pasti akan berhenti.
Karena pimpinan DPR itu dapat diberhentikan sementara jika sudah menjadi terdakwa.
Oke, ya, terdakwa.
Prosesnya kan lama ya jadi terdakwa.
Yang kedua, 3 bulan berturut-turut tidak mampu melaksanakan tugasnya.
Artinya kalau kemudian proses penahanannya itu sampai 3 bulan tentu sudah pasti akan berhenti secara permanen.
3 bulan tidak bisa melaksanakan tugasnya itu sudah syarat dapat diberhentikan.
Jadi menurut saya pilihan mengundurkan diri ini adalah pilihan yang paling rasional.
Karena ketika tidak dilakukan justru nanti akan.
Jadi nggak layak diapresiasi nih?
Ya silakan kalau misalnya.
Karena mengapresiasi kami sih ya ini lebih mempermudah lah.
Karena kalau nanti berhenti sementara kemudian masih butuhkan ingkrah atau 3 bulan kan masih butuh waktu.
Saya pikir DPR kita tidak bisa disandra.
Status terdakwa ini sudah akan terjadi pada hari Rabu.
betul hari rabu besok
Karena sudah ada jadwal tipikor.
Tapi saya pikir memang DPR tidak bisa disandra semacam ini.
Ini ketua loh, bukan sekedar wakil ketua.
Apalagi tugas ketua itu cukup penting dalam hal konsolidasi dengan lembaga lembaga negara yang lain.
Menjelang tahun politik misalkan.
Ini salah satu faktor lah.
Kemudian yang kedua, yang jadi persoalan adalah.
Apakah Pak Setia Novanto memang tidak mengetahui
Padahal setahu saya ketua DPR kan sudah memahami undang undang MD tiga.
Apalagi tatib yang dibuatnya sendiri.
Apakah memang secara sengaja tidak memahami?
Tidak mengetahui itu ataukah memang mengetahui tapi ini kemudian ya sudah.
Jadi menurut saya ada satu hal yang perlu kita kritisi adalah.
Ini saya pikir memberi lelucon lagi kepada publik.
Jadi aturannya udah jelas bahwa Anda silakan saja Anda mengundurkan diri.
Anda ajukan ke pimpinan DPR.
Pimpinan DPR kemudian akan memproses itu.
Percayakan pimpinan DPR, percayakan kepada partai untuk memproses.
Artinya gimana cara memprosesnya?
Pimpinan DPR mengirim surat dulu.
Jadi saya setuju Bamus hari ini dengan judul No Deal for Aziz Syamsuddin to Ketua DPR.
Kenapa? Karena memang.
Aturannya tidak begitu.
Kalau Bamus melakukan itu.
Justru ini nanti bisa kita justru akan muncul bisa di MKD kan.
Ada apa pimpinan DPR kemudian melanggar tatib kok tetap diproses?
Jadi menurut saya sikap Bamus hari ini itu sudah sesuai dengan Undang-Undang MD 3 dan Tatib DPR.
Kita tahan dulu dan sampai di situ dulu.
Karena masih ada pertanyaan ketika ini sudah mundur.
Maka bagaimana status kepemimpinan di DPR dengan menyisakan empat pimpinan yang lain itu ya.
Kami akan mengulas setelah jeda berikut ini. Ada pertanyaan yang masih tersisa di benak publik ketika hari ini pengunduran diri Setya Novanto dinyatakan di
Tadi aturannya 5 hari. Nah, itu prosesnya bagaimana kepemimpinan, mekanisme keseharian kepemimpinan di DPR itu? Kan udah.
Jadi Mas Indra, memang undang-undang kita hukum positif sudah mengatur hal tersebut, tatib kita.
Bahwa dalam hal salah seorang pimpinan DPR itu berhenti.
Berhentikan tadi bisa meninggal, diberhentikan atau mengundurkan diri.
Maka pimpinan yang lain itu mengadakan rapat dan menunjuk salah satu untuk melaksanakan tugas sementara.
Artinya kolektif kita tunjuk dari empat ini siapa yang akan ditunjuk untuk melaksanakan tugas.
Tapi dia bukan ketua DPR tetap ini.
Tetap hanya meng cover apa tugas yang biasa dilakukan oleh ketua misalkan.
Semua tugas bisa di cover tidak kira-kira?
Misalkan ada undangan rapat konsultasi pimpinan lembaga tinggi negara dengan MA, MK, Presiden, BPK, KY.
Sudah, salah satu mewakili DPR karena biasanya ketua yang menghadiri.
Sebagai juru bicara DPR misalkan ada isu-isu publik yang pimpinan DPR yang biasanya ketua perlu menyampaikan keterangan.
Pimpinan yang lain itu menggantikan.
Toh itu sementara hanya sampai 5 hari.
Asas penggantian ini memang asas yang cepat.
Jadi asas yang cepat dalam rangka memang karena memang harusnya idealnya kan tugas DPR ini cukup berat.
Sehingga hilangnya satu pimpinan DPR akan mempengaruhi, apalagi ini ketua gitu kan.
Sehingga menurut saya memang sudah ada aturannya.
Jadi sekarang memang Golkar punya waktu 5 hari sejak diterimanya surat.
Jadi semoga pimpinan DPR lewat Bamus ini segera mengirim surat kepada.
Pimpinan DPR, sorry, kepada partai politik, Partai Golkar melalui fraksi agar Golkar segera untuk sesuai anggaran dasar anggaran rumah tangganya.
Tidak lebih 5 hari untuk memutuskan siapa penggantinya sehingga kemudian pelantikan sebagai.
5 hari itu dihitung sejak hari ini berarti?
Sejak diterimanya surat.
Oh, sejak diterimanya surat.
Diterimanya surat pengunduran diri ya?
Bukan, surat dari pimpinan DPR kepada partai melalui fraksi.
Jadi ada waktu 5 hari dan 5 hari itu tidak boleh lebih dari 5 hari.
Artinya ini adalah
Kalau lebih apa konsekuensinya?
Ya, di tatib memang terus terang hanya mengatakan bahwa pimpinan DPR akan mengirim surat kepada presiden.
Jadi tidak diatur konsekuensi jika lebih dari 5 hari.
Tapi menurut saya, apakah memang di Golkar tidak ada kader yang mumpuni?
Partai sebesar
Partai sekelasik Golkar, partai yang sudah malang melintang, tidak ada kemudian figur dari 90.
Kursi DPR untuk kemudian dapat.
Menjadi ketua DPR.
Saya pikir banyak kader-kader Golkar tinggalkan mekanismenya saja.
Bagaimana mungkin yang dimaksudkan dalam anggaran dasar rumah tangga, pleno, DPP, dan lain sebagainya.
Saya pikir secara hukum.
Faksinya juga banyak masalahnya.
Kedewasaan itu yang diperlukan oleh partai.
Begini.
Saya jadi ingat ada pernyataan kalau tidak salah dari salah satu wasekjen Golkar ya, Kak, Pak Aceh.
Pak Aceh itu bilang bahwa penggantian ketua DPR RI menunggu proses di.
Internal Golkar selesai.
Artinya kepemimpinan ketua umum Munas.
Berarti kan bahasanya adalah munas.
Munaslup dalam hal ini.
Munaslupnya kapan?
Memang kita lihat bahwa itu juga secara internal sedang kita berpacu.
Kita mesti lihat beberapa saat yang lalu DPD DPD 1 sudah kumpul dan memberikan surat kepada DPP.
Dan segera memintakan pleno.
Kemudian DPP sendiri yang sekarang terkesan mengulur waktu.
Sementara desakan-desakan itu karena kita berpikir gini kan, sesuai dengan undang-undang tatib dari MD3.
Sementara masalah di dalam ini kan belum ada kepengurusan definitif.
Dengan dia sekarang sudah jadi tersangka, kemudian terdakwa nanti besok lagi.
Nah, kita bersyukur bahwa proses ini berjalan.
Ini hari kan penutupan masa sidang sampai dengan Januari.
Nah, itu makanya DPP sendiri atau Golkar sendiri sekarang memacu dengan waktu yang ada ini.
Untuk bisa segera melaksanakan Munaslub agar ada kepengurusan yang definitif untuk berproses kepada menentukan ketua DPR dari fraksi Golkar.
Jadi saya ingin menjelaskan bahwa kita punya kader cukup banyak.
Aziz itu termasuk salah satu kader yang memang dipersiapkan.
Generasi muda cukup matang di dalam berpolitik.
Selama ini sudah di ketua komisi, kemudian sekarang ketua Banggar.
Kemudian ada banyak.
Ada Fadel, ada Mahyudin di situ.
Ada Bambang Soesatyo di situ.
Ini kader-kader yang memang sudah disiapkan kan.
Akom juga masih tetap ada di situ.
Kita bisa lihat ada Rambe Kamaruzaman, ada Jainuddin Amali kan.
Tetapi juga kita mesti melihat pembagian di dalam DPR RI itu kan.
Selain ketua, ada ketua fraksi.
Ada alat kelengkapan dewan.
Dewan yang lain.
Kemudian ada Banggar.
Ini kan posisi-posisi strategis yang harus kita distribusikan.
Nah, ini yang mungkin.
DPP sendiri dan keluarga besar Partai Golkar sebagai public party.
Tentunya menyayangkan sikap Novanto dan sekelompok kecil orang-orang yang sekarang ini mencoba untuk mempertahankan status quo.
Terhadap kondisi sekarang ini.
Ini kan menjadi pertanyaan.
Sementara satu sisi publik ini sudah dengan dibulinya Golkar kasus-kasus ini kan.
Merasa dibully ya Golkar ini ya?
Ini elektabilitas kita dari waktu ke waktu menurun terus kan.
Apakah kita mau jadi ormas?
Atau kita mau tetap eksistensi, kita mau tetap mempertahankan sebagai partai politik.
Pandangan yang sama tidak?
Bahwa Bang Melki, bahwa Golkar ini merasa dibully.
Anda merasa seperti itu tidak?
Oh ya, tentu dong.
Kan seperti sudah dilihat dalam berbagai survei kan Golkar makin menurun.
Dan juga saya kira satu yang saya kira tahapan sudah terlalu adalah kan kontroversi.
Pergantian itu satu soal.
Tapi kan Pak Novanto sudah mundur sebagai ketua DPR RI.
Yang tadi disampaikan bahwa soal Munaslub, tadi memang saya dari DPP Partai Golkar.
Itu juga saya lihat para ketua-ketua Korbit dengan PLT Ketum Pak Idrus Marham, ada Pak Erlangga,
Ada Pak Nusron, Pak Kahar, lagi kumpul semua di DPP tadi untuk membahas bagaimana persiapan.
Jadi ini proses lagi bergerak juga.
Proses lagi bergerak.
Jadi berkejaran dengan waktu yang 5 hari itu ya.
Kalau soal putusan Munas Jumat tentu kita menunggu hasil pembicaraan para ketua-ketua Korbit malam ini. Iya.
Nanti mereka putuskan bagaimana, nanti kemudian diputuskan kapan pleno.
Di pleno juga nanti itu langsung diputuskan kapan kita munaslup.
Jadi juga proses untuk yang mengganti Pak Novanto dari ketua umum pun juga sebenarnya lagi berjalan saya lihat.
Jadi prosesnya di DPR sudah selesai dengan mundur, walaupun penggantian baru tentu harus diproses lagi.
Dari Pak Aziz tadi itu belum selesai, tentu harus ada proses internal Partai Golkar, kemudian selesai itu ke DPR.
Tapi di internal Golkar juga ini, seperti kemarin juga teman kami Mas Sarmuji sampaikan bahwa Pak Novanto juga sudah legowo.
Jadi ini kalau Munaslub juga diputuskan malam hari ini kapan, tinggal pleno, ya bisa langsung bergerak.
Jadi benar ya, sudah legowo ya.
Nggak berkirim-kirim surat lagi ya. Oke, baik, kita nanti.
Baik, oke. Nanti kita akan lihat perkembangannya seperti apa. Terima kasih Bang Melki sebagai penutup.
Kalau Anda lihat kan ini menunggu Munaslup, menurut Anda realistis tidak ini terwujud di 5 hari?
Saya tidak ada di dalam tatib keharusan menunggu Munaslub. Itu kan urusan internal Golkar ya.
Artinya memang 5 hari itu. Menurut saya sih soal ini kan tentu Golkar punya mekanisme.
Kalaupun keputusan menunggu Munaslup, ya lagi-lagi nanti pasti masa 5 hari misalkan tidak terpenuhi ya lewat.
Tapi memang konsekuensi setelah 5 hari itu tatib DPR sendiri masih mengatur.
Hanya mengatakan bahwa pimpinan DPR mengirimkan surat kepada presiden tentang pengunduran diri ketua.
Tapi intinya tidak akan terganggu ya.
Kerja kinerja dari DPR ini.
Karena memang sekarang ini masih reses sih memang.
Iya, lagi reses. Artinya secara simbol ketua DPR akan kosong.
Padahal setahu saya kan memang biasanya forum konsultasi pimpinan lembaga tinggi negara kan diwakili oleh ketua DPR.
Kecuali konsultasi antara DPR dan presiden, biasanya pimpinan DPR lengkap menuju bertemu dengan presiden.
Tapi kalau forum konsultasi pimpinan lembaga tinggi negara biasanya adalah ketua DPR.
Paling hilang adalah kemudian simbol sebagai ketua DPR.
Untuk tugas-tugas.
Jadi maksudnya tidak dalam kondisi yang darurat dengan tidak adanya ketua DPR sekarang ini?
Apalagi masa reses satu bulan.
Ya harusnya sih.
Kalau masih bisa diwakili oleh yang lain masih bisa.
Tapi sebaiknya Golkar tidak melanggar ya 5 hari yang tatib.
Karena tatib ini tetap hukum yang mengikat kepada DPR juga.
Penutupnya saya minta dari Bang Yoris bukan berpanjang lebar lagi.
Bocoran Munaslupnya kapan kira-kira?
Saya pikir kalau kita melihat dengan agenda-agenda politik dan tahapan-tahapan yang ini.
Mungkin tidak lebih dari tanggal 20 sudah selesai.
tidak lebih dari tanggal dua puluh
Sudah selesai ada ketua umum.
Sudah ada ketua umum baru.
Ya, karena seperti sekarang, sesuai dengan ketentuan.
Jadi ini munaslup yang benar-benar cepat ya?
Tidak seperti Munaslup yang sebelum-sebelumnya menentukan berbagai agenda lain.
Tapi hanya menentukan ketua umum saja.
Saya pikir inilah yang coba kita proses karena memang yang bermasalah ini kan ketua umumnya kan.
Dari Rapim bisa langsung ditingkatkan sebagai Munas.
Tinggal mungkin ada perbaikan-perbaikan dari steering tentang anggaran dasar anggaran rumah tangga yang belum tuntas pada 2016 yang lalu.
Kemudian kita menentukan.
Sebab kalau tidak ada ketua umum, tanggal 10 Januari itu sudah mulai penetapan pilkada-pilkada.
Itu 10 sampai 17.
Dan itu aturan mengikat yang lain ya.
Tangan oleh ketua umum.
Dan itu tidak bisa sembunyi-sembunyi bawa ke tahanan, kan nggak mungkin kan.
Ini nggak bisa gitu.
Jadi coba teman-teman berpikir itulah.
Saya ingin menghimbau aja gitu.
Kita lihat apa nanti ada surat-surat sakti yang lain yang akan beredar dari dalam tahanan.
Tapi kita lihat juga dinamika di internal Golkar.
Katakanlah tadi 20 sudah ada ketua umum.
Sekarang tanggal 11, artinya 9 hari lagi ya.
Udah beres masalah di Golkar ini dan DPR ya.
Kita berpacu dengan waktu.
Terima kasih Bang Yoris.
terima kasih mas bayu
Telah bergabung bersama kami malam hari ini di Prime News.
Dan fokus bahasan CNN Indonesia Prime News akan kami hadirkan.